Ada perlu apakah kamu mencari bos saya?
Ini ada titipan darinya buat Bang Udin.
Terima deh, Bang.
Kamu saja langsung mengasih sama bos.
Aduh bang, kenapa ribet banget ya?
Buat abang aja nih.
Eh, Bang, pengaduan lu, Bang.
Eh, lo masih lapar?
Saya sudah kenyang, Bos.
Kalau lo udah kenyang.
Kenapa rantang dari mak gua lo pegangin?
Emang bener ya?
Kata gebetan gue, John.
Oh, yang cantik itu ya.
Berarti beneran bisa kali, cuy.
Ya mana aku tahu.
Emangnya aku tabib?
Tanya orangnya lah.
Handphone aku kalau siang gini juga pulsanya habis.
Apa gue telan aja kali ya, John?
Kalau ditelan ya nggak ada efeknya lah.
Terus diapain, John?
Aduh, aduh.
Lucu itu kalau ngelihat cowok cupu lagi kepedesan.
Lu katanya juga gak punya pulsa, John.
Lu kagak suka makan masakan mak gua?
Kalau lo suka, habisin.
Apa.
Anterin gua ke Haji Murad.
Itu mulut apa sawah?
Mulut lo bau bawang putih.
Balik lagi padahal.
Mulut lo bau bawang putih, gua enak banget.
Kok dari jauh salamnya?
Biar Potati indah keburu masuk.
Lu kenapa sih?
Biar sembuh, Be.
Cara lu salah.
Lu kagak ke dokter?
Ya udah kalau gitu lo papak aja ya.
Lu kagak percaya sama gua?
Lu kagak percaya sama gua?
Saya sengaja bikinin buat Bang Ojak.
Soalnya Bang Ojak tadi udah nganterin saya ke pasar.
Oh, jadi Bu Nur bayar ongkos ojeknya pakai kue klepon.
Lu pakai daun jambu.
Ngerti kagak lo?
Lu diem aja kagak jawab.
Lu masih kesel sama gua?
Gua belum bayar.
Dah. Bang Ojak, bayarnya 5.000 dulu ya.
Soalnya tadi Bunga kebanyakan jajan.
Yaudah, nggak apa-apa.
Sisanya sama Bapak besok ya.
Kamu nih kecil-kecil udah kasbon.
makasih bang ojak
Barusan saya dari rumahnya Bang Ojak.
Ngapain mundur, mau ngojek?
Wah, Bu Nur.
Banyak kan tadi ngasihnya?
Ada orang enggak?
Saya minta daun jambunya.
Itu telepon dari Bu Nur.
Kok lo makan gulanya doang?
Gak ada rasanya, Bang.
Ya iyalah nggak ada rasanya, orang lo makan gulanya doang.
Coba aja Bang rasain. Iya. Kan? Yang enak.
Ini daun jambu gue apain ya?